Izin Pak, ada sebentar dong soal nanti apa yang mau dinanti cerita-ceritanya Anwar.
Bentar aja, Papa.
Bentar, Pak Bas. Dikit doang, Pak Bas.
Apa yang mau dinanti, cerita-cerita macam apa nanti di
Kita nggak tahu, kita baru diundang, kita undangan juga.
Nanti ya. Pak, itu Pak, soal.
Sudah ikut dalam pernyataan bersama dan saya sudah bikin statement. Ya.
Pada saat itu kita banyak kegiatan keluar, jadi kita nggak bisa hadir.
Tapi kita setuju dengan.
Sistem pemilu proporsional terbuka.